Sejak kasus pertama COVID-19 pada awal Maret lalu hingga 30 Agustus.
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia mencatat sebanyak 100 dokter Indonesia.
Meninggal dunia akibat COVID-19.
Kita akan lihat 100 dokter Indonesia yang meninggal akibat COVID-19 sebarannya.
Di beberapa provinsi yang ada di Indonesia.
Kita akan lihat yang pertama, Provinsi Jawa Timur mencatatkan.
Provinsi yang menyumbang angka tenaga kesehatan.
Khususnya dokter yang paling banyak meninggal dunia akibat COVID-19.
Sebanyak 26 orang.
Jadi ini menempati posisi teratas, Jawa Timur pun sampai dengan sekarang.
Mencatatkan sebagai provinsi yang menyumbang kasus meninggal dunia.
COVID-19 terbesar yang ada di Indonesia.
Oke, selain Jawa Timur, kita akan lanjut ke provinsi berikutnya.
Yaitu ibu kota DKI Jakarta yang juga menjadi salah satu provinsi.
Jumlah dokter yang meninggal dunia akibat COVID-19 itu sebesar 14 dokter.
Yang meninggal dunia.
Jadi memang Jakarta kemudian Jawa Timur, khususnya Jakarta Pusat tadi.
Itu ada 5 dokter yang meninggal dunia.
Jakarta dan juga Jawa Timur menjadi 5 posisi atau 5 provinsi terbesar.
Dengan angka kasus positif COVID.
Kemudian berikutnya kita ke Jawa Barat dan juga Banten masih di Pulau Jawa.
Ini Jawa Barat dan juga Banten, oke.
Ini agak susah saya touch.
Oke, Jawa Barat dan juga Banten ada 8 dokter yang dilaporkan meninggal dunia.
Kemudian saya geser ke Jawa Tengah dan juga Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yaitu sebanyak 10 dokter meninggal akibat COVID-19.
Di mana 4 dokter di antaranya berasal dari kota Semarang.
Kita lihat selain di Pulau Jawa yang mencatatkan sebagai provinsi tertinggi.
Dokter yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Sumatera juga adalah pulau atau provinsi di luar Jakarta, di luar Jawa maksud saya.
Yang mencatatkan dokter yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Yaitu sebesar 22, tepatnya di Sumatera yaitu Kota Medan.
Kehilangan dokter terbanyak maksud saya, yaitu sebesar
Oke, 22 orang di Sumatera, di Kota Medan 10 jiwa. Oke.
Selain di Sumatera, kita bergeser ke Pulau Kalimantan dan juga Sulawesi.
Yang masing-masing mencatat 7 dokter di Kalimantan juga Sulawesi.
Dokter meninggal dunia akibat COVID-19.
Kemudian kita bergeser ke Bali dan juga Nusa Tenggara Barat, oke.
Bali dan Nusa Tenggara Barat, 5 dokter meninggal di antaranya.
Di antaranya berasal dari Denpasar, Bali.
Dan yang terakhir dari Papua, oke, Papua tercatat satu orang dokter meninggal.
Tepatnya di Kota Sorong akibat COVID-19.